Laga pertandingan antara Timnas Indonesia dan Palestina yang ditunggu-tunggu pun tiba.
Kedua negara dijadwalkan akan bertanding malam ini kick off-nya di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Kita pantau langsung bagaimana suasana jelang kick off antara Indonesia dan Palestina malam ini.
Bergabung bersama saya ada Tri Broto, jurnalis Transmedia di Surabaya.
Bagaimana suasana di Stadion Gelora Bung Tomo saat ini?
Suasana sore kali ini di.

Sekitar 40.000 supporter Indonesia akan berdiri.
Menonton langsung pertandingan antara timnas Indonesia melawan timnas Filipina.
Dan sejak sore tadi, sejumlah supporter disabilitas sekitar 50.
Disabilitas datang khusus ke stadion.
Mereka membawa miss untuk menyuarakan green pada pertandingan kali ini.
Komunitas supporter disabilitas ini memang tiap nonton sepak bola selalu membawa misi-misi tertentu.
Untuk menyuarakan keselamatan bumi.
Begitu ketika saat nonton Persebaya maupun nonton.
Setelah itu open gate dibuka lebih awal karena supporter sudah banyak yang.
Rencananya open gate dibuka sekitar pukul 5.
Ternyata sebelum pukul 5 telah dibuka.
Tri, estimasi diprediksi akan ada sekitar 40 ribu penonton.
Yang datang ke.
Stadion Gelora Bung Tomo.
Kemudian apakah ada upaya pengamanan yang diperketat menjelang laga ini?
Untuk pengamanan sendiri.
Sudah diantisipasi dari.
Di backup langsung oleh.
Polda Jawa Timur dan.
Kendaraan Satpol PP Kota Surabaya.
Linmas Kota Surabaya.
Sekitar 4.800 personel.
Baik di luar maupun di dalam stadion.
Tolak ukur atau barometer.
Supporter di Indonesia.
Ketertiban yang terjadi di.
Di daerah lain.
Laga Indonesia melawan Palestina.
Dari timnas Indonesia, kemudian siapa saja pemain
Yang akan diturunkan.
Informasi yang Anda dapatkan, Tri.
Dari informasi yang kami dapatkan kemarin.
Menurunkan pemain-pemain yang siap.
Di antara pemain-pemain itu ada.
Pemain-pemain timnas yang mendapat medali.
Dan pelatih sendiri akan.
Memilih pemain-pemain yang.
Betul siap. Seperti diketahui.
Bahwa persiapan kemarin.
Pada latihan perdana hanya.
Di hari ketiga.
Baru pemain komplit.
Ini cukup menyulitkan.
Memastikan pemain-pemain yang.
Akan ditulangkan. Tapi pelatih yang
Memainkan pemain yang.
Baik, kita tunggu.
Itu menjadi rahasia pelatih.
Dalam meramu susunan.
Pemain. Baik, kita tunggu.
Antara timnas Indonesia dan juga.
Palestina mengingat ketua PSSI.
Erick Thohir ini mendorong timnas Indonesia.
Untuk bisa melakukan performa maksimal.
Supaya bisa masuk dalam peringkat 100 besar dunia ya.
Triburoto, jurnalis Transmedia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami hari ini.